Manajer. Bener, Bang Haji. Bang Haji, saya teh dengar-dengar katanya mau diangkat jadi manajer kalau.
Haji Sulam teh sudah jadi ustad. Ustad? Lu dapet denger dari mana?
Apa kagak salah nih kuping gue dengernya? Bagaimana dia mau ngasih pengajian? Abis salam nih.
Apa ada yang salah ya? Perasaan gue udah 2 hari ini gue pasang tuh.
Lowongan kerja kagak ada yang ngelamar.
Jangan-jangan dia pada percaya sama ngomongannya si Rodi.
Lagi. Atau dia nggak percaya kali kalau gue mau buka MM Mart. Alamat bener, kerjaannya apa kagak jelas.
Gue jadi penasaran nih. Si Rodia itu mau dagang di mall mana sih? Gue jadi kepengen tahu.
Namanya juga kita belum punya warung, jadi belum ada yang lamar dong. Ah, bagaimana sih? Kita kan harus siap-siap, Bah. Biar kalau ntar.
Udah jadi, kita nggak usah cari yang lain. Iya juga sih. Gue yakin si Rodia tuh suruh nggak.
Datang orang-orang tuh ke rumah kita. Lantaran dia lihat kita tuh nggak punya duit.
Kenapa gua kepikiran sampai situ ya?
Nah, makanya cepetan jual tuh tanah. Iya, bentar lagi. Kapan? Ntar.
Lebaran kucing. Sabar dikit ngapain sih, Mi? Jual tanah kan kagak bisa cepat-cepat seperti itu, Mi.
Jadi abah kamu mau jual tanahnya?
Bang Robi maksain.
Supaya tanahnya Abah cepet laku.
Ya udah deh, terserah Rum aja.
Kita berdoa aja yang terbaik ya.
Enak kalau dimakan panas-panas.
Mudah mudahan semuanya lancar.
Eh, Ramadi.
Wah, udah rapi nih, Bah.
Mau nemuin calon pembeli tanah.
Mudah-mudahan sekali ini gol.
Kebetulan Nak Ramadi kemari.
Mau kan nemenin saya?
Abah jangan tersinggung ya.
Kalau emang Abah lagi butuh banget duit.
Abah nggak perlulah pakai jual-jual tanah segala.
Kalau saya ada, Abah pakai aja duit saya.
Gak apa-apa, Bah.
Tawarannya boleh juga nih.
Gua harus tetap jaga gengsi.
Kalau gua di awal-awal udah tergiur.
Begini nak Ramadi.
Saya jual tanah itu bukan karena saya butuh uang.
Tapi daripada tanah itu ditelantarin.
Kan lebih bagus dimanfaatkan untuk orang lain.
Jadi semuanya bisa bermanfaat.
Daripada kita ditungguin orang.
Abah sama sekali nggak tertarik sama tawaran saya.
Nggak usah sungkan-sungkan, Mbah, sama saya.
Lagian pan, bentar lagi saya jadi keluarganya Abah juga.
Gua mau jual tanah itu bukan lagi butuh duit.
Tapi biar tanah itu bisa dimanfaatkan sama orang lain.
Saya pan cuma nawarin aja, Bah.
Abang gak usah mikirin deh gimana cara ngembaliinnya tuh duit.
Mau Abah cicil juga nggak apa-apa.
Abang nggak bayar juga nggak apa-apa deh.
Saya ikhlas, Bah.
Kalau gue pinjam ke Ramadi.
Pan berarti gue kagak perlu susah-susah jual tanah.
Masya Allah, dari tadi kok kagak kelar-kelar.
Gak disangka pemasukan.
Tinggi bener nilainya.
Alhamdulillah, Mang Ojo, kalau banyak.
Aja bubur Haji Sulam.
Satu ya? Oke, silakan duduk, Mbak.
Sibuk banget Mang Ojo.
Biasa lagi ngitung pemasukan bulan ini.
Wah, wah, makin keren aja nih Mang Ojo.
Sampai-sampai dipercaya pegang pembukuan penjualan bubur ayam.
Jangan-jangan kalau nanti Pak Haji Sulam jadi ustadz.
Mang Ojo jadi manajer bubur ayamnya nih.
Apaan tuh manajer?
Manajer itu yang
Tanggung jawab dan mengatur semuanya, Mang.
Apa itu tadi?
Manajer Mang Ojo.
Iya itu.
Kalau Pak Haji Sulam sudah jadi ustadz nanti.
Pasti bakalan sibuk banget.
Kalau bukan Mang Ojo yang ngatur, siapa lagi?
Bener, Mak Haji.
Saya teh denger-dengar katanya.
Mau diangkat jadi manajer.
Kalau Haji Sulam teh sudah jadi ustad.
Lu dapet denger dari mana?
Apa kagak salah nih kuping gue dengernya?
Bagaimana dia mau ngasih pengajian?
Abis salam nih, gelagapan.
Demen banget deh.
Tapi kalau disuruh pidato di hadapan orang banyak.
Yang ada gemeteran.
Keluar nih keringet dingin.
Si Sulam udah cukup jadi tukang bubur ayam aja.
Kalau buat jadi ustad.
Wah, mesti nunggu bertahun-tahun.
Berarti kagak bener dong kalau Haji Sulam.
Itu bukannya si Sulam.
Eh, Ramadi.
Udah turutin aja perintah gua.
Tumben nih jalan kaki.
Lagi pengen jalan kaki aja.
Lagian juga cuman.
Ban doang.
Rahmadi SH, anggota DPR.
Dia mah saya udah kenal.
Sekarang kan temennya Rumana, temennya Robi juga.
Emangnya Pak Haji belum tahu?
Rumana kan pacarnya Robi.
Berarti kan temennya rumana temennya Robi juga.
Misi, Pak Haji.
Sekali sekali boleh juga cepet.
Nggak usah dimasukkan dalam hati kata-kata si Sulam.
Dia memang bermimpi.
Mau jadi besan saya.
Siapa sih yang di kampung ini nggak mau jadi besan saya?
Saya ini orang terpandang di kampung ini.
Dan yang pertama kali naik haji.
Bukannya keluarga Haji Sulam itu udah pada haji semua ya?
Tetap aja beda.
Kalau si Sulam karena keberuntungan.
Kan beda kan?
Makanya saya punya kriteria tinggi untuk calon menantu saya.
Nah, sekarang kita masuk saja ke dalam.
Biar juga Nak Rahmadi bisa ketemu Nak Rum.
Panggilin Rumana.
Ramadi mau itu.
Panggilnya. Iya.